Jadi saya tadi sepanjang jeda lagi buka-buka Instagram, terus muncullah satu Instagram, terus.
Juga satu timeline foto-fotonya dia, tapi menurut Prabu ini nyata apa bohongan ya? Saya kasih tahu ke
Prabu dulu deh. Ini beneran nggak sih? Tuh, lihat kayaknya juga nggak mungkin. Kayak beneran ini coba kita lihat nih. Nih, misalkan.
Kayak ini nih. Sama Cinta Laura. Sama Cinta Laura selfie. Masa sih, emang siapa dia ya? Terus kalau saya lihat
Instagramnya juga followersnya banyak banget, 135 ribu. Di situ selfie-nya sama Raisa juga, sama Ronaldo.
Juga. Betul, bahkan Sampai sama teman-teman dari Justice League itulah teman-temannya sama Wonder Woman. Banyak sekali ya.
Coba deh kita akan kasih lihat ke Anda semua lebih jelas seperti apa foto-foto dari S. Syahril.
Ramadan ini. Tuh. Nah, lihat tuh pemirsa foto-fotonya. Jadi ini kayaknya jago banget ya teknik edit fotografinya.
Cara pengeditannya itu halus sekali. Iya, sempurna bahkan ini. Ini karya hasil Syahril Ramadan, siswa kelas 12.
Jurusan multimedia asal Batam yang unik dan menggelitik. Foto-foto uniknya ini berhasil mencuri.
Perhatian warganet. Syahril kerap mengunggah hasil editan fotonya dengan ya ada satu aplikasi mengedit foto ya.
Yang menampakkan dirinya bersama selebritas dalam negeri ataupun internasional. Nih tadi ini Anda lihat ada.
Kemudian juga ada Bruno Mars, Selena Gomez, tokoh di Justice League, Ronaldo, ya pokoknya ada banyak sekali. Nah, itu tuh.
Coba, bagaimana bisa dia membuat ini? Wah, Syahril, kalau misalnya kamu nonton sekarang di Good Morning.
Coba dong buatin nanti satu editan foto bersama kita. Iya, benar benar benar. Coba kita tantang deh.
Ini ya Syahril ya, gantiin saya di studio. Nah, nanti fotonya kita naikin lagi nih di Good Morning. Ini itu.
Kocak. Aduh, ya ampun. Itu lucu banget. Pemilihan warnanya, kemudian juga ada kainnya itu pas.
Loh, bisa sama senada ya. Kamu anak muda berbakat loh ini, asal jangan disalahgunakan untuk hal-hal yang
Tidak benar ya, memalsukan sesuatu. Ini bareng-bareng sama Cristiano Ronaldo dan Sergio Ramos. Keren.
Mantap sekali nih, langsung tercapai ya mimpi-mimpi untuk bertemu sama selebriti. Wah, sama Obama. Obama loh. Obama di.
Suruh ngecat nih sama Sariel. Hebat ya Obama bisa ngecat rumahnya Sariel ya. Keren, keren, keren. Kalau misalnya mau lihat lebih banyak bisa nih ya, tadi di fotonya juga.
Ada tulisan SR Design Art, sama Instagramnya juga tadi saya lihat SR Design Art. Jadi sekali lagi.
Ya, Syahril, boleh kamu unggah foto-foto bersama dengan selebritas ataupun tokoh-tokoh publik di
sama saya gak mau yaudah
sama deniar aja deh tutup

pemerintah di rumah bisa bantu mention ke instagram